Sejak ditetapkan sebagai satu dari lima tersangka pembunuhan terhadap Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Sosok Putri Candrawathi hingga kini belum juga ditahan.
Hal ini karena kuasa hukum PC mengajukan penangguhan penahanan kepada Polri setelah pemeriksaan pada 31 Agustus lalu.
Mulai minggu depan. 2 kali seminggu, harinya ya terbebas lah.
Namun, kisah berbeda harus dialami tiga orang ibu yang mendekam di balik jeruji Rutan Kelas 1 Makassar, Sulawesi Selatan.
DN, terpidana kasus penggelapan, harus merawat dua anaknya yang berusia 2 dan 3 tahun.
Sedangkan WA masih memiliki anak yang berusia 1 minggu.
Adapun PT, terpidana kasus narkoba, harus merawat anak bungsunya di balik jeruji besi sejak masih berusia 10 bulan. Oh iya, dia mengizinkan ji. Iya. Dengan penjelasan seperti itu, tanggapan Ibu bagaimana saat itu?
Kalau di luar kenapa, Ibu, kondisinya?
Dalam catatan CNN Indonesia, ada sejumlah kasus yang menimpa warga sipil dan pesohor.
Mulai dari Angelina Sondakh hingga mendiang Vanessa Angel.
Mereka tetap ditahan dan menjalani hukuman di penjara.
Meski memiliki anak yang masih kecil.
Di Rutan Kelas 1 Makassar, setiap narapidana bisa merawat anak-anaknya di balik sel.
Sesuai dengan ketentuan Undang-Undang Nomor 12 Tahun 1999.
Dan Peraturan Pemerintah Nomor 32 Tahun 1999.
Tentang pemenuhan hak narapidana, hamil, dan menyusui.
Selama proses menjadi napi, rutan ini pun memberi fasilitas asupan gizi dan makanan.
Serta fasilitas kesehatan dari dokter setempat ataupun puskesmas sekitar. Sebenarnya gini ya, kita tidak masalah menerima.

Hingga kini, Rutan Kelas 1 Makassar membina sekitar 200 napi perempuan.
Untuk membekali mereka ketika menghirup udara bebas.
Berbagai keterampilan dan bimbingan kerohanian diberikan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.